Masa depan.
Sudahlah, usus goreng.
Gak usah menolak lagi.
Semesta telah menyatukan kita di sini.
Takdir telah berkata.
Gak usah sok-sok gak kenal lagi sama gue.
Emang gak kena, udah diem.
Kalau nggak kenal, kenapa kita bicara sekarang? Pangeran.
Iya, kenapa, Pak?
Oh, sama sekali nggak ada masalah, Pak.
Dia ini nih, Pak.
Bohong banget nih batu bata.
Lagian ngapain juga sih nih orang?
Ngelamar kerja di sini.
Kalau mereka sampai nekat masuk.
Kantong Pak Alex, Pak. Kalau nggak bisa, kami nggak akan bubar.
Bu Linda, mereka minta bertemu dengan pimpinan perusahaan ini.
Kalau tidak dibolehkan bertemu, mereka nekat masuk dan berbuat anarkis.
Pak Alexnya belum datang lagi, Pak.
Pokoknya Pak, bagaimana caranya tahan jangan sampai mereka masuk ke dalam gedung.
Kalau perlu kerahin semua security yang ada di kantor ini, Pak.
Ada apa ini, Lin?
Kenapa mereka pada demo di sini?
Orang-orang dari mana mereka?
Mereka semua adalah pegawai yang di proyek Cikarang, Pak.
Tiba-tiba aja proyek Cikarang kita.
Dihentikan dan semua pegawainya diberhentikan tanpa diberikan pesangon, Pak.
Pak Alek, bayar upah kami, kalau tidak masuk neraka.
Mereka panik, Pak, karena mendengar isu perusahaan kita mengalami pailit.
Kamu bilang sama mereka, saya mau bicara sama pimpinannya.
Bawa dia ke dalam kantor. Saya bicara di sana sama dia.
Pak, tolong Pak, buka Pak. Tolong dibuka Pak.
Sekarang kamu cari pimpinan mereka.
Terus suruh ketemu sama Pak Alex.
Siap, Bu, kalau gitu saya cari pimpinannya, saya bawa ke Pak Alex.
Gimana ceritanya sih?
Kok isu pailit perusahaan bisa sampai kedengeran ke karyawan di proyek itu?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Malahan menurut informasi, pekerja yang dari proyek Bekasi dan Karawaci juga sedang menuju ke sini, Pak.
Gawat kalau urusannya kayak gini.
Memangnya benar, Pak, perusahaan ini pailit?
Emang benar Pak Raymond narik semua investasinya di perusahaan ini?
Tapi bukan berarti saya nyerah. Bukan berarti saya kalah.
Saya akan terus perjuangkan gimana perusahaan ini supaya tidak pailit.
Maaf, Bu Linda. Ini orangnya yang mau bicara sama Pak Alex.

Saya mau nanya, Bu, itu kan rumahnya dikontrakan. Pemilik rumahnya tinggal di mana ya, Bu?
Kalau sewanya 15 juta per tahun, minimal 2.
Tahun, bayarnya sekaligus di muka, Bu.
Maaf ya Bu ya, kan rumah kontrakannya nggak terlalu bagus. Harganya bisa kurang kan Bu?
Kalau ibu mau masuk, nanti saya rapihin. Yang penting ada uangnya.
Kalau dibayar per bulan bisa?
Duh, maaf Bu, belum bisa.
Ya udah saya pikir dulu ya, Bu ya.
Baik, Bu, nanti kalau minat kabarin aja ya.
Susah bener ya cari kontrakan yang per bulan.
Kalau setahun aku nggak punya uang.
Kenapa grup rame banget sih?
Karyawan pada takut di PHK.
Ada masalah apa?
Ada masalah apa ya di kantor?
Kenapa di grup kok rame banget?
Hah? Ada demo?
Aku buruan, aku sekarang jalan ke kantor ya.
Aku takut kantor butuh aku sekarang.
Mau yang mana?
Ya, ntar saya.
Silahkan pesen, Mas.
Sekarang karena kita udah kerja bareng.
Dan lo harus belajar banyak banget dari gue.
Berarti kita udah saling kenal kan sekarang?
Kalau belum kenal, kenalin.
Sudahlah, usus goreng.
Gak usah menolak lagi.
Semesta telah menyatukan kita di sini.
Takdir telah berkata.
Gak usah sok-sok.
nggak kenal lagi sama gue
Gue.
nggak kenal udah diem deh
Kalau nggak kenal, kenapa kita bicara sekarang?
Iya, kenapa Pak?
Sama sekali nggak ada masalah, Pak.
Dia ini nih, Pak.
Saya lagi ngajarin dia, Pak.
Biasa, berdasarkan pengalaman saya.
Skill saya yang saya latih bertahun-tahun karena kerja di dunia pelayanan ini.
Saya bilang, nggak boleh gitu ke customer.
Nah, Putri, kamu dengerin tuh.
Kenapa nggak dia?
Pangeran, kamu dipanggil tuh.
Putri, kamu liatin dia ya.
jangan lupa ya
Ngomong tuh pelan-pelan.
Saya gimana mau nyatet?
Saya aja belum ngeluarin kertas saya mana lagi. Duh.
Masa saya mau ulangin berkali-kali?
Lain kali kalau saya ngomong itu didengerin, Mas.
Kalau ngomong jangan kayak petasan.
Jadi pelayan yang sopan, Mas.
Jangan pernah berani Mas teriak-teriak depan saya ya.
Berani Mas menaikkan suara Mas depan saya.
mau mesin mesin mas

Sengaja belagu banget.
Pesan makanan murah aja belagu.
Mas tahu kalau pesen yang mahalan dikit.
T kek, apa kek.
Semua makanan ini terlalu murah buat saya.
Selera makanannya norak.
Murahan banget. Diem ih.
Pesen makanan murah aja belagu.
Ngomong lagi yang pelan ayo sekarang, biar saya catat.
Pesan apa tadi?
Saya aja yang catat pesanannya tadi apa ya?
Maaf ya, teman saya soalnya baru kerja di sini.
Kalau ngomong pelan-pelan enak, nyatetnya gampang.
Ditunggu ya, Mas, ya.
Jadi sana lo pergi ke belakang.
Tadi ada yang bilang sok gak kenal.
Ternyata di saat gue butuh, di detik-detik kritis seperti ini.
Lo selalu ada buat gue.
itu apaan sih
Apaan sih?
Sudahlah, usus goreng.
Lo tuh peduli kan sama gue.
Sampai jumpa.